Gimana? Inilah penyelenggaraan Muslim Fashion Festival atau MUFEST Plus 2022. Tahun ini MUFEST
Plus memasuki tahun ke-7. Dimeriahkan oleh lebih dari 300 desainer dan brand fashion muslim.
Indonesia. Mufest Plus 2022 akan memberi pengunjung inspirasi busana muslim mulai dari tunik, abaya,
Mukena, hingga pernak pernik.
Nadira Luxury baru memulai ranah fashion saat pandemi.
Meskipun baru berusia 2 tahun, Nadira Luxury mampu membawa atmosfer wanita yang anggun dan lembut di panggung Mufest 2022.
Baru pertama kali ikut Muffest di tahun ini dan tema kali ini adalah The Autumn Ruby.
Kami pakai motif yang di print sendiri, pakai identity brand kami.
Nadira Luxury dengan motif bunga azalea.
Jadi kami ingin menggambarkan seorang wanita yang mempunyai keanggunan, keindahan, kelembutan, dan mempunyai wibawa gitu.
Kental dengan budaya Indonesia, hasil karya anak bangsa dari Sumatera Barat.
Dea Tekstil mengusung Minang dan Milenial.
Warna merah, hitam, dan gold itu adalah warna yang memang identik dengan.
Warna Minang. Dan warna tersebut adalah warna yang memang menjadi ciri khas warga Minang untuk acara-acara pesta tertentu.
Selain kreativitas asli Indonesia, WooFest Plus 2022 juga menghadirkan fashion ala Timur Tengah dari Hikmat Fashion.
Abaya muslimah dengan konsep hitam putih smart and elegant dressing dari desainer asal Iran.

mufest plus dua ribu dua puluh dua menandakan warna tersebut menarik di dunia

Ribu pengunjung dengan nilai transaksi mencapai 35 miliar rupiah.
Fest Plus sekaligus menggaungkan kampanye sustainable fashion.
Atau fashion berkelanjutan dengan nilai optimis.
Menurut salah satu pengunjung, Mufest Plus menjadi angin segar.
Bangkitnya fashion Indonesia, terutama menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Selama pandemi ini kan memang semua kegiatan kan kayak off gitu ya.
Terus kita juga jadi agak berkurang daya beli baju atau fashion gitu tuh berkurang.
Cuman ternyata perempuan itu tetap butuh sesuatu yang apa ya, baju baru juga ya.
Nah, berkaitan dengan sustainable yang lagi diangkat sekarang ini.
Kalau saya sih bagaimana caranya kita membeli baju yang bukan klasik ya.
Tapi bisa dipakai itu abadi gitu loh.
Selain fashion wanita, Mufest juga menyediakan busana untuk lelaki.
Seperti outer hingga sarung.
Ada beberapa ya, outer, ya, terus tenun Sumba sekarang yang lagi anu ya, lagi ngetren gitu.
Bahkan saya lihat motif-motif tenun Sumba, ada yang di printing, ada yang dibordir gitu.
Ini kan kreativitas itu.
Movest Plus ditargetkan menjadi event skala internasional untuk mewujudkan Indonesia.
Sebagai kiblat fashion.